Kita ke informasi lain, Presiden Joko Widodo memanggil 80 perwira tinggi TNI Polri ke istana.
Pemanggilan dilakukan kepada para pati yang baru mendapatkan pangkat untuk diberikan arahan langsung oleh Presiden.
Salah satu pati yang hadir dalam agenda itu adalah Kepala Bareskrim Mabes Polri, Komjen Arief Sulistianto.
Arief menegaskan tidak ada arahan khusus dari Presiden terkait isu-isu terkini seperti masalah gerakan 2019 ganti Presiden.
Pesan beliau yang pertama adalah menjaga sinergitas TNI dan Polri.
Karena dengan sinergitas TNI Polri yang cukup kokoh, maka akan bisa mendukung program-program pembangunan nasional.
Kemudian yang kedua juga menjaga stabilitas politik dan keamanan.
Dengan politik dan keamanan yang stabil, maka akan bisa mendukung program-program pembangunan nasional.
Ini dua hal penting yang disampaikan oleh Bapak Presiden kepada kami, 80 orang Pati TNI Polri.
Polri ada 23 dan sisanya TNI.